Jawab. Kalau ada terjadi reaksi di seluruh Kita minta banding.
Kami tidak terima atas putusan hakim yang tidak menunjukkan keadilan.
Udah jelas fakta persidangan, dia bersalah.
Sekarang ini diputus 7 bulan sesuai dengan tahanannya, artinya kami menduga bahwa hakim sudah diintervensi.
Hakim ini maunya rusuhnya Indonesia ini.
Apa mau pengadilan jalanan?
Kami sudah mematahkan unsur-unsur dari pasal yang dituntut oleh jaksa penuntut umum, yaitu pasal 14 ayat 1.
Dan di situ kami sepakat dengan hakim bahwa memang tidak terpenuhi unsur menimbulkan keonaran.
Itu yang kami kejar.
Aku

untuk seluruhan kisah kita above
Aku
aku tidak tahu
aku mengawal ada yang mengantuk dan sudah kan